Aku sama sekali tidak membutuhkanmu.
Jangan banyak bicara.
Yang aku butuhkan.
Hanyalah Kian Santang.
Karena dengan darah.
Aku bisa membalaskan dendam.
Dengar, monyet kecil.
Kesaktiannya begitu tinggi.
Siapa sebenarnya anak itu?
Jadi bocah ini adalah Kian Santang.
Jadi bocah ini adalah Kian Santang.
Gawat, sebaiknya aku harus cepat pergi dari tempat ini.
Aduh, gimana lagi atuh?
Sebentar lagi ada pergantian jaga.
Aku harus mengambil kesempatan ini.
Aku harus masuk ruang semedi ayahanda.
Di sana pasti ada kitab-kitab kanuragan mumpuni yang bisa aku pelajari.
Aku akan buktikan bahwa aku bisa menguasai kanuragan seperti ayahanda.
Dan aku pasti bisa mengalahkan Raka Kian Santang maupun Yunda Rara Santang.
Itu pasti salah satu kitab sakti yang kucari.
Monyet kecil, aku sama sekali tidak membutuhkan.
Diam! Jangan banyak bicara. Yang aku butuhkan hanyalah Kian Santang.
Putra Siliwangi. Karena dengan darahnya, aku bisa membalaskan dendamku pada Siliwangi.
Dengar, monyet kecil, Kian Santang pasti akan datang kemari untuk menyelamatkan. Dan aku
Sudah menyiapkan jebakan untukmu. Sebentar lagi, Kian Santang akan masuk perangkapku.
Jangan mengaturku. Sebentar lagi aku akan menangkap Kian Santang.
Masih ada orang yang ingin mencelakaiku.
Apa orang itu suruhannya Iblis?
Terus kejar orang itu.
Kau akan masuk perangkap.
Tapi jangan celakai guruku.
Akan jadi santapan.
Ada apa Nyai Gelis memanggil kami?
Tangkap Kian Santang hidup-hidup.
Dan bawa dia.
Segera kami laksanakan.
Surawisesa, apa yang terjadi denganmu, Rai?
Yunda, aku tidak bisa mengendalikan jurusku.
Yunda, aku tidak bisa mengendalikan jurusku.
Ya.
Ya.
Terima kasih Resi telah membantu.
salam hurmat salam
Salam hormat.
Saya, Nimas Rara Santang.
Terimalah juga hormatku, Resi.
Kalau boleh ku tahu, siapa Resi sesungguhnya?
Saya Resi Mau, penghuni Gunung Ciremai.
Dan saya sudah merasakan apa yang akan terjadi.
Maka dari itu saya datang kemari.
Resi, sebenarnya apa yang terjadi dengan Rai Surawisesa?

Apa Rai Surawisesa kerasukan, Resi?
Raden Surawisesa mempelajari jurus Brajamusti dengan cara yang salah.
Tanpa lebih dulu dilembari dengan tenaga dalam.
Lalu bagaimana keadaannya sekarang, Resi?
Seluruh aliran darahnya terbalik.
Aku
Akibat.
seluruh aliran darahnya terbalik
Aku.
Tapi jika dibiarkan sebelum matahari tenggelam.
Nyawanya sudah tidak bisa diselamatkan.